Salma udah ada yang nganterin.
Muka lu kenapa, Dok?
Gak enak banget gue liatnya.
Cemburu ya?
Atau gak mau kalah saing sama si Nathan.
Gimana do rasanya, sakit kan?
Gue beneran kali.
Kalian tenang aja.
Gue gak apa-apa kok beneran.
Yaudah kalau gitu gue pulang duluan ya.
Nanti kalau misalnya ada Nathan, lo jangan lupa ya bilang.
Pahit, pahit, pahit.
Neng, Neng Salma.
Nanti tuh kita ada acara OSIS. Kamu ikut ya?
Neng.
Udah, sampai ketemu nanti ya, Kak.
Muah, muah.
Bagus kan suara gue?
Iya, bagus, bagus banget.
Bagusan noh, kucing gua berantem kemarin.
Gue itu cuma mau menumpahkan isi hati gue.
Lewat lagu, Bud.
Iya, Dit, gue tahu.
Tapi lu udah sejam nyanyiin lagu itu.
Liriknya itu itu aja.
Ku cinta padamu.
Eh, Nathan ke mana sih?
Nat, mau ke mana?
Jadi kita akan bagi kelompok nanti.
Untuk penggalangan dana dan untuk pembagian grupnya.
Nanti akan saya kasih tahu untuk lebih lanjutnya.
Sekarang kita akan membahas visi dan misinya dulu ya.
Panik.
Kok lo bisa ada di sini?
Ini kan tempat umum.
Terus gue gak boleh ke sini?
Kirain kamu gak jadi datang.
Dateng kok, Kak.
Enggak kok, Neng. Tenang aja.
Neng mau diulang rapatnya?
Apa sih yang gak buat Neng?
Aduh, yaudah kalau gitu ayo kita lanjut lagi rapatnya.
Banget ya telat.
Soalnya tadi cari cara buat kabur dari Dinda sama Evelyn.
Ya, tahu sendiri kan.
Aku ngerti ya.
Aku malah khawatir kalau kamu tadi kenapa-napa.
Udah biar aku aja.
Soalnya aku gak mau ribut sama Dinda.
Gue cuma menyayangkan aja.
Kalau backstreet kayak gini kan, aku nggak bisa.
Bebas buat ngelap keringet kamu.

Yaudah kalau gitu saya balik dulu ya, Kak.
Aku anterin aja gimana?
Salma udah ada yang nganterin.
Muka lu kenapa?
Gak enak banget gue liatnya.
Cemburu ya?
Atau gak mau kalah saing sama si Nathan.
Gimana do rasanya?
Nat, gue bisa jalan sendiri kok.
Gak usah dipegang-pegang kayak tadi.
Tapi gue pengen aja ntar lo pulang.
Gak punya alasan buat nolak gue kan?
Ya udah, makanya terima aja.
Dianterin pulang sama cowok keren masa nggak mau sih?
Siapa yang keren?
Ya gue lah.
Buktinya tadi lo ngeliat gue takjub pas gue main BMX.
Ya ampun, Nat.
Baju lo kotor, Nat.
Udah, nggak apa-apa.
Din, ada kiriman paket nih dari Dimas.
Gue buka ya.
Perhatian banget ya Dimas.
Sampai tahu makanan kesukaan.
sampai tau din
Duh, kasihan banget ya Dimas.
Udah perhatian pol.
Masih aja ditolak.
Gak usah banyak komen deh.
Katanya ada urusan gitu.

Kotor banget.
Banget tuh. Eh, lo mau ngapain? Lo aja yang bersihin.
udah ke webat lingkungan geloh
Wah, kesalip lu, Dok.
Lu tuh di kelas gue.
Mau gue pecat jadi dari kelas gue.
Ile, kakak kelas galak amat.
Kita tuh main dari kecil.
Plus tetangga pula.
Pokoknya gue gak bisa biarin cewek baik-baiknya Salma deket sama cowok kayak dia.